Pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat akan melakukan akselerasi vaksinasi COVID-19.
Jelang gelaran event MotoGP di sirkuit Mandalika pada 18 hingga 20 Maret 2022.
Mulai 1 Maret hingga 11 Maret 2022, Pemprov NTB mulai pelaksanaan percepatan vaksinasi COVID-19.
Dengan dibentuknya tim akselerasi vaksinasi yang didukung oleh BNPB.
Saat ini vaksinasi dosis pertama sudah tembus hingga 90% dan dosis kedua 73%.
Disampaikan oleh Sekretaris Daerah Provinsi NTB, Lalu Gita Aryadi.
Target vaksinasi dosis kedua akan dikejar hingga 80% pada tanggal 11 Maret mendatang.